Iki? Loh. Tolong, tolong ada mayat. Tolong ada mayat, tolong. Tolong ada mayat. Tolong. Pak, ini kan Pak Surip, Pak. Pak Surip. Loh, kenapa bisa begini? Ayo kita bawa pulang ke rumahnya, yuk. Ayo. Ayo. Aduh. Loh. Jatuh ada mayat, Pak.
Satu peringatan buat kalian.
Tidak sepantasnya kita menganiaya orang.
Seperti ini. Ustadz ini bagaimana? Sudah.
Ketahuan Tejo ini bersalah, pencuri, Pak, masih dibela juga. Aku bukan bela. Wis, ayo bubar, bubar. Maling dasar. Bubar. Jo, kamu ini kapan mau tobat, Jo? Hampir saja.
Nggak dapat apa-apa saya. Sial. Nggak lagi. Harusnya Bapak itu memberi
Malah mencuri terus. Dengar ya. Sekali lagi saya dengar kamu bicara.
Masalah halal dan haram, saya bunuh kamu. Pergi. Astagfirullahaladzim. Pokoknya yang menang beli minuman lagi. Wi.
Kamu mabuk ya, Wi? Aku nitip ya. Sama.
Ngapain anak kecil ke sini? Mau minta uang? Pulang, pulang.
Pulang, pulang. Enggak, Pak. Dewi nggak mau minta uang. Ya terus ngapain gangguin Bapak di sini? Pulang kamu, pulang, pulang sana. Pak, Dewi malu sama temen kalau Bapak sering mabok-mabokan. Wah, Jo, jangan Jo. Kurang ajar, lepas, lepas jangan Jo.
pokoknya nanti malam kamu ikut saya ke sumur naga
Kalian. Peringatan apa, Pak Jarko? Siapa pun orangnya yang berani mengambil air sumur naga ini tanpa seizin, dia akan celaka. Karena amarah Ki Naga penunggu sumur ini. Mengerti kalian? Mengerti? Ya, mengerti, Pak, mengerti. Ya, Bu. Parman, kamu
Udah dengar berita? Semalam katanya ada yang mati lagi di sumur naga itu. Oh, itu saya tahu, Bu. Yang mati itu kan Pak Surip, orang dari

Ambil air di sumur naga. Soalnya air sumur naga itu kan air keramat. Orang nggak boleh sembarangan ngambil air sumur itu. Keramat? Keramat gimana?
Dan kita juga bisa sakti. Kalau
Aku juga dulu pernah kena teluh, tapi sembuh sama Pak Jarko juru kunci sumur naga itu. Lah, saudaraku.
Kaya karena bertapa di sumur itu. Saya harus datang ke sumur.
Setelah bertapa di sumur itu. Kalau kamu ingin mendapat kekayaan dari
Sumur naga tanpa
Berikan tumbal. Kamu harus menjadi.
Syarat. Syaratnya apa, Pak? Kamu selamanya tidak boleh mandi. Tidak.
Mengucap nama Tuhan. Dan tidak boleh masuk.
Kalau cuma itu syaratnya saya sanggup, Pak. Masih ada syarat lain lagi.
Kamu harus membunuh 17 gadis. Ya, aduh, berat sekali.
Untuk menjaga keselamatan kamu. Bu, cuciannya udah selesai. Saya mau pamit pulang dulu. Kamu nyetrika aja belum, sekarang kamu mau pulang. Bu, saya pamit sebentar aja. Saya mau nengokin anak.
Saya mau pinjam uang 10.000.
Bu, buat beli beras, Bu. Nanti Ibu bisa potong dari gaji saya. Surti, kamu tuh kebiasaan banget sih ngutang terus.
Nggak ada uang. Sekarang kamu pergi.
Tolong, Bu. Saya butuh uang itu untuk makan anak saya. Tolong, Bu. Kamu dengar?
Sih? Kalau saya nggak punya uang, sekarang sana pergi.
Sabar ya, Gung.
Kita tunggu ibu pulang.
Mendingan sekarang kamu minum aja ya.